Kondisi rumput lapangan Stadion Utama Gelora Bung Karno rusak usai digunakan untuk beberapa pertunjukan musik 3 pekan terakhir.
Kamal Mustakin, Chairman Karya Rama Prima, vendor pengelola rumput stadion-stadion tuan rumah Piala Dunia U20 mengatakan,
Butuh waktu agar rumput kembali dalam keadaan seperti standar yang ditetapkan oleh FIFA.
Rumput harus pulih terlebih dahulu dari kondisi stres setelah menahan beban berlebih.
Setelah itu, barulah proses stitching dapat dilakukan.
Yakni penjahitan rumput asli dengan rumput sintetis untuk memperkuat dan mempercantik tampilan rumput di lapangan.
Untuk pengoperasiannya hanya seminggu, Pak, si alat itu.
Tapi persiapannya tidak boleh seperti tadi ada yang botak, itu nggak boleh.
Sehingga rumput aslinya harus stabil dulu.
Untuk stabil ini kami butuhkan waktu sekitar sebulan.
Sehingga tadinya nih Jakarta itu harusnya stitchingnya nomor 1.
Kami geser jadi nomor 3 urutannya.
Bali dulu, Pak. Bali, Surabaya.
Dengan rusaknya rumput di Stadion Utama GBK dan dibutuhkannya waktu untuk memulihkan kondisi rumput di lapangan.
Maka karena kondisi ini, Ketua Umum PSSI Erick Thohir menginstruksikan pengelola Gelora Bung Karno.
Tidak menggelar acara apa pun sampai Piala Dunia U20 selesai terselenggara.
Hal ini sekaligus menutup kemungkinan pertandingan laga klasik Persija kontra Persib.
Erick berharap FIFA tidak mencoret Stadion Utama GBK usai audit terakhir pada 21 hingga 27 Maret 2023 nanti.
Saya sudah bicara dengan direksi GBK, apa pun yang sudah dijalankan selama ini harus kita pertahankan sama-sama.
Dan tentu perbaikan harus segera dijalankan ya, karena ini kondisi yang kritikal.
Ini merupakan mega.
Lapangan di Indonesia yang sangat penting buat kejuaraan dunia ini.
Di sini akan ada tentunya opening di sini dan juga hal-hal pembukaan lain di sini.
Jadi saya harus ambil posisi tidak ada event lagi di sini.
Apakah event olahraga, event kesenian, tidak ada lagi.
Karena ini sudah menjadi.
Kalau kita tidak mau dipermalukan dalam penyelenggaraan event dunia ini.
Erick berharap kondisi rumput lapangan Stadion Utama Gelora Bung Karno dapat pulih tepat waktu.
Sebelum kick off Piala Dunia U20 20 Mei 2023 nanti.
Diego Basro, Imam Muhairib, Jakarta.